Polemik taksi online versus taksi konvensional kini tampaknya mendapat titik terang.
Pemerintah melalui Peraturan Menteri Perhubungan segera mengimplementasikan aturan.
Di antaranya terkait bisnis taksi online mulai 1 April mendatang.
Benarkah taksi online akan memiliki tarif yang relatif sama dengan taksi konvensional?
Apakah regulasi ini akan mematikan target efisiensi mobilitas dan aktivitas ekonomi di masa datang?
Rezim baru taksi online, kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan kini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, pakar kebijakan publik Universitas Indonesia, Haryadin Mahardika. Mas Haryadin, halo, selamat sore. Selamat sore. Terima kasih sudah bergabung bersama kami dan kita lihat polemik ini sebenarnya yang menyesakkan dada adalah ketika
Apakah memang dengan serta-merta tarif apabila tarif batas bawah dan batas atas ditentukan?
Akan serta-merta membuat bayaran sederhananya harga untuk naik taksi online.
Akan hampir sama aja dengan taksi konvensional.
Mungkin sebelum itu sepertinya masih agak panjang ya jalan menuju ke sana ya.
Menuju ke penetapan tarif ini.
Karena begini, bagi pengusaha transportasi online.
Mereka itu menganggap transportasi online itu sebagai marketplace.
Jadi marketplace itu artinya mereka menganggap.
Pengemudinya kan mitra kan ya.
Nah, begitu mitra artinya mereka berhak untuk menentukan tarif.
Mitranya harus ikut tarif mereka.
Atau pricing, apa pun pricing yang mereka tetapkan.
Mereka itu reverse to perusahaan aplikasi.
Ya, perusahaan aplikasi.
Nah, ini saya pikir pemerintah perlu melihat ini sebagai satu model bisnis.
Nah, masalahnya adalah apakah pemerintah mampu untuk membuat perusahaan aplikasi transportasi

Misalnya, karena ini satu hal yang saya agak merasa masih agak jauh gitu ya. Kalau melihat apa yang
Mungkin masalah hitungan sebenarnya gampang, masalah hitungannya ya.
Berapa kira-kira tarif yang fair gitu ya.
Fair dalam artian bagi taksi online juga tetap bisa membuat mereka tumbuh.
Pasarnya kan harus tumbuh.
Bagi transportasi konvensional mereka tidak mati karena kalah bersaing dengan taksi online.
Tapi sebenarnya karena hitungannya gampang, justru yang lebih susah adalah.
Apakah pemerintah mampu untuk membuat perusahaan taksi online comply terhadap itu?
Nah, ini kan masalahnya pemerintah tidak punya tools, misalnya untuk misalnya memonitor misalnya.
Bagaimana cara pemerintah memonitor harganya?
Kemudian bagaimana apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah apabila ternyata taksi online ini kan juga.
Misalnya ada juga taksi online yang bisa berubah-ubah harganya kan.
Nah, kalau berubah-ubah seperti itu, apakah pemerintah juga
Punya kendali atas perubahannya.
Kan mereka bisa menurunkan, bisa menaikkan.
Nah, ini yang sebenarnya, jadi ada satu hal yang sangat mendasar yang belum diselesaikan oleh pemerintah.
Yaitu pemerintah belum punya kendali atas perusahaan transportasi online ini.
Atau mungkin pemerintah juga belum pernah mendudukan satu meja antara beberapa pemain.
Aplikasi transportasi online tersebut bersama pemerintah?
Saya tahu ada beberapa kali kesempatan mereka sudah duduk bersama.
Tapi maksud saya adalah apa tools yang dimiliki oleh pemerintah untuk memastikan.
Bahwa nanti kebijakan yang apa pun kebijakan itu ya, yang nanti disepakati itu bisa di-enforce.
Karena saat ini saya lihat pemerintah masih ya mencoba untuk berbaik hati.
Bukan berbaik hati mungkin ya.
Masih mencoba untuk menggunakan cara-cara.
Bermain di area abu-abu jangan-jangan.
Jadi tidak clear hitam atau putih gitu, belum clear gitu.
Tapi bagi konsumen misalnya.
Konsumen itu apalagi kita menuju masyarakat.
Ke depan kita pasti tidak.
Itu.
Ride sharing itu sebuah kebutuhan juga.
Karena kita tahu bahwa efisiensi adalah menjadi target utama ketika kita melakukan aktivitas ekonomi.
Lebih murah misalnya.
Lebih gampang karena pakai handphone aja misalnya.
Kalau menurut Anda Permenhub ini apakah memang akan memberikan sebuah challenge ataupun tantangan untuk berkembangnya aplikasi online?
Jadi pemerintah di mana pun pada saat ini memang memiliki dilema.
Dilema adalah meregulasi inovasi.
Dan Indonesia tidak sendirian.
Hampir semua negara.
Nah, meregulasi inovasi ini memang sedikit tricky ya.
Tricky-nya dalam artian harus menjaga keseimbangan.
Karena kan kita membutuhkan inovasi.
Tapi di saat yang sama kita tahu di lapangan inovasi itu juga menciptakan gejolak sosial.
Nah, jadi bagaimana caranya pemerintah bisa menyeimbangkan antara dia bisa memastikan bahwa tidak akan ada lagi gejolak sosial.
Tapi di saat yang sama inovasinya jangan sampai mati.
Nah, kalau menurut saya sepertinya.
Khusus untuk transportasi online ya.
Sebenarnya cukup yang minimum saja yang diatur.
Yang minimum itu dalam artian misalnya mengenai tarif bawah ya.
Tarif, kemudian kuota.
Karena kuota juga penting.
Karena ini untuk melindungi pengemudi sebenarnya kuota ini.
Selama ini kan pengemudi taksi online sendiri juga tidak tahu berapa banyak pengemudi taksi online sesama taksi online-nya.
Ini juga penting karena.
Transparansi juga penting.
Kemudian yang terakhir tentu saja masalah keselamatan.
Hampir-hampir mirip seperti yang KPPU sampaikan.
Kalau badan hukum dan lain sebagainya itu menurut saya justru nanti mematikan inovasi itu.
Jadi fleksibilitas dari perusahaan transportasi online untuk berkembang.
Itu nanti jadi tereduksi kalau terlalu banyak aturan.
Karena aturan Termasuk salah satu tadi Anda sebutkan adalah dengan menggunakan nama perusahaan itu tadi. Ya.
Itu menurut Anda tidak perlu?
Tidak perlu itu, tidak perlu.
Karena itu bisa mematikan inovasi.
Dan Anda mungkin melakukan beberapa kajian.
Atau mungkin Anda mendapatkan informasi bacaan Anda juga.
Apakah ada contoh sebuah negara yang bisa berdamai dengan inovasi teknologi ride sharing ini?
Dan apakah Indonesia bisa mencoba mempelajari mengacu ke sana sehingga gejolak sosial sangat minim?
Sebenarnya begini, yang kita perlu tahu adalah ini ekosistemnya ekosistem global ya.
Jadi artinya investornya juga global segala macam.
Ada satu yang dalam negeri ya.
Iya, ada satu yang dalam negeri.
Tapi dalam negeri pun sebenarnya kan investasinya juga dari luar negeri juga.
Ini kan jadi kita bermain dalam perspektif global.
Artinya kalau kita bermain dalam perspektif global, tentu saja bagi pemerintah tidak bisa berpikir hanya dalam lingkup nasional.
Artinya begini, ketika pemerintah ingin meregulasi ini, perlu diketahui bahwa di luar sana bahkan di negara-negara asalnya sekalipun.
Atau maupun negara-negara yang kita anggap punya kemampuan untuk mengatur ini.
Ternyata sulit juga mereka.
Akhirnya kita punya contoh misalnya di Perancis misalnya.
Ya, caranya memang agak-agak harus ada exercise powernya ya.
Jadi artinya pemerintah juga harus menunjukkan bahwa dia punya kemampuan misalnya.
Misalnya ini ya, untuk memblokir sementara misalnya.
Memblokir aplikasi tersebut selama 6 jam misalnya.
Kalau misalnya dia tidak comply dengan peraturan.
Nah, ini penting karena apa?
Karena memang ini kan operasionalnya global, manajemennya mungkin global, investornya juga global.
Artinya yang dipikiran mereka bukan hanya Indonesia.
Tapi semua market yang mereka miliki.
Jadi standarnya sama semua gitu. Iya.
Dan mereka menurut saya cenderung dari sisi bisnis model tidak menyukai adanya customisasi di tiap market gitu.
Jadi dia bagi mereka kalau di tiap market itu terlalu banyak customisasinya, ini akan merusak standar dan merusak bisnis model mereka. merusak standar
Nah, tapi mau tidak mau kita juga harus melindungi kepentingan kita ya.
Artinya ini masalahnya yang di lapangan yang berkelahi itu.
Saudara-saudara kita gitu.
Sama-sama mata pencarian juga sama-sama.
Tapi Anda mungkin memiliki saran pada pemerintah dalam hal ini.
Apa yang sebaiknya mungkin tadi untuk meminimalisasi dilema tadi yang Anda sebutkan?
Anda punya saran apa untuk pemerintah?
saran saya begini
Kalau dari sisi harga, harga ini sebenarnya menghitungnya sederhana.
Bisa dibocorkan mungkin ke kita sesederhana apa sih?
Kalau untuk di taksi online-nya, harga berapapun mereka akan absorb.
Artinya absorb itu karena kan.
Apa namanya, profit sharing modelnya ya.
Nah, jadi sebenarnya bagi pemilik aplikasi dia nanti akan tetap memang dia mungkin akan menanggung biaya-biaya ya.
Tapi bagi mereka ini masih dalam tahapan, terutama di Indonesia itu adalah menambah valuasinya.
Jadi meningkatkan valuasi dari aplikasi itu.
Ya, supaya suatu saat nanti mungkin akan lebih besar lagi ketika dijual ke investor kedua, ketiga, keempat, dan seterusnya.
Jadi gamenya mereka masih valuasi.
Bukan pada jalur mendapatkan profit ya.
Oh, jadi belum di situ menurut Anda?
Kalau menurut saya, meskipun saya juga tidak tahu benar, tapi menurut saya ini masih di jalur valuasi.
Jadi artinya mereka.
Ingin membesarkan dulu ya.
Bahkan mungkin nggak ada margin juga nggak masalah.
Nah, artinya mereka akan absorb berapapun harga yang di.
Ditentukan oleh pemerintah.
Tapi mereka akan selalu menginginkan harga mereka di bawah harga konvensional.
Karena itu adalah istilahnya competitive advantage yang mereka bisa tawarkan.
Supaya mereka bisa terus tumbuh gitu.
Jadi mungkin bagi pemerintah kalau dari sisi pricing menurut saya sebenarnya tinggal menjaga aja supaya jaraknya tidak terlalu jauh.
Itu aja antara konvensional dengan.
Jarak terjauh itu menurut Anda di range berapa?
Contoh saja misalnya 10.000 ke berapa, berapa persen.
Jadi ini akhirnya mainnya sebenarnya di harga psikologis sebenarnya.
Psikologis saja sebenarnya.
Karena hitungan bagi taksi online sebenarnya ya berapapun tadi ya akan mereka ambil.
Artinya misalnya kalau 5.000 itu dianggap masih dekat gitu ya.
Selisihnya 5.000.
Naik taksi biasa 10 kilo 50 ribu.
Maksudnya 5.000 itu mungkin bagi sebagian konsumen itu value yang mereka kejar dengan naik taksi online.
Misalnya gitu ya.
Atau 10.000 misalnya.
Nah, ini tinggal ditentukan aja berapa sih psikologi harga yang tetap membuat taksi konvensional itu tetap bisa kompetitif.
Nah, kalau sekarang kan agak jauh nih.
Tapi bukankah itu membuat jadi efisien aktivitas ekonomi?
Misalnya itu bukankah itu yang memang menjadi target semua negara aktivitas ekonomi?
Menurut saya gini.
Pemerintah tentu saja.
Mengatur ini tidak boleh selamanya.
Artinya pada satu titik dia juga harus memang dalam selama periode pengaturan ini kan dia harus membina taksi konvensional ini.
Supaya mereka siap berpindah jalur gitu ya.
Jangan selalu konvensional terus nih.
Sudah ada juga salah satu aplikasi yang menggandeng konvensional juga.
Ada Gojek dengan Bluebird misalnya.
Jadi harus ini harus dibina juga, tidak bisa.
Tidak bisa dibiarkan.
Pemerintah menurut Anda harus mengatrol konvensional supaya maju.
Terutama sebenarnya supaya cost-nya lebih rendah.
Jadi karena kan konvensional ini penyakitnya adalah dia asetnya banyak sehingga.
Berat di ongkos lah intinya.
Jadi memang harus dibina konvensional.
Tapi perlu waktu kan.
Mereka tergagap-gagap kan yang konvensional ini kan.
Jadi mungkin misalnya kita kasih waktu lah 2 tahun atau 3 tahun.
Setelah 2 tahun 3 tahun ya.
Kalau perlu saatnya dideregulasi kemudian dibebaskan, ya bebaskan.
Artinya kita sudah memberikan kesempatan.
Sudah bisa beradaptasi.
Iya, untuk beradaptasi.
Jadi memang begitu.
Tapi kalau untuk pengaturan untuk atas nama perusahaan menurut Anda tidak perlu?
Kir dan lain sebagainya.
Menurut saya sih.
Terlalu berlebihan jadi merusak bisnis modelnya nanti.
Justru nanti jadi nggak tumbuh nanti di Indonesia.
Jadi pemerintah jangan lebay-lebay amat ya ngatur.
Terima kasih Mas Haryadin Mahardika, pakar kebijakan publik Universitas Indonesia.
Sudah di CNN.
terima kasih indonesia vision sore hari ini